Latihan gabungan Super Garuda Shield 2022, Tim Intai Amfibi atau TAI.
Digelar pada Sabtu 30 Juli. Latihan perdana gabungan kedua Korps Marinir ini dilakukan.
Di Batalion 10 Marinir Setoko Batam, Kepulauan Riau. Kegiatan yang diikuti oleh 64 anggota tim.
Taifib dan US Recon itu bertujuan melakukan sinkronisasi teknik dan taktik untuk menyamakan.
Persepsi dan menguji kesiapan operasional material serta kerjasama yang baik. Staf perancang latihan.
Latgabma Super Garuda Shield 2022 Letu Yitrem Gultom menyebut seluruh rangkaian latihan
Ini dilakukan untuk mendukung kegiatan operasi pendaratan amfibi yang akan dilaksanakan pada
3 dan 4 Agustus mendatang di Dabo Singkep. Pengamanan pantai seperti
Apa rencana menjadi seorang perenang rintis itu seperti apa, kemudian bagaimana konsep manuver.
Yang akan dilaksanakan tanggal 3 dan 4 itu kami drillkan di darat. Kemudian yang kami
Laksanakan siang hari pada tepatnya pukul 13.00 sampai dengan 17.00 adalah praktek basah simulasi.
Dari jam per jam yang akan dilaksanakan pada tanggal 3 Agustus nantinya. US Recon Commander.
Reconnaissance Platoon, Kapten Josh Skyler menyatakan pihaknya antusias melaksanakan latihan perdana bersama tim.
TFIP TNI Angkatan Laut pada ajang SGS 2022. Ia berharap hubungan bilateral Indonesia dan
Amerika Serikat dapat terjalin lebih erat melalui Super Garuda Shield. The biggest expectation is
Agustus 2022 dengan melibatkan seluruh matra TNI. Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa dan Kepala
Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Margono akan meninjau langsung pelaksanaan operasi pendaratan.
Amfibi di Dabo Singkep, Kepulauan Riau pada 3 dan 4 Agustus nanti. Tika Beremo, Andika Suramanto, Batam, Kepulauan Riau.